Juga daripada gini, beda kota, LDRan antar kota udah biasa, pacaran antar kota mah udah biasa, mainstream. Kita kan anti mainstream, pacarannya beda alam, gak apa-apa, kita jadi yang pertama, pelopor tuh.
Lu bisa gak sih kalau halu gak usah bawa gue?
Edi, lo lihat kan sekarang akibatnya gimana?
Malah kita yang disalahin sama anak IPS.
Hah? Kan gue udah bilang.
Ya masa kita harus ninggalin Nadif di tengah jalan?
Coba lu bayangin kalau lo di posisi si Nadif.
Kalau lo emang gak tega tinggalin Nadif di jalan.
Tapi seenggaknya kan kita bisa tinggalin dia di sini.
Buat apa, Di?
Urusan kita sekarang sama anak IPS makin panjang. Lo tau?
Lu lihat kan?
Seakan kita yang salah, men.
ulu berdua kompak banget sih ngalai ng genius
Kita semua panik.
Lo masuk rumah sakit.
Yang pas ditelepon sama Farel.
Untunglah lu gak kenapa-napa.
Beta tidak apa-apa, kawan.
Cuman beta punya bahu sama kaki kiri ini.
Soalnya waktu itu beta jatoh.
Terus guling-guling di atas mobil.
Lalu jatuh lagi ke aspal.
Tapi terima kasih ya.
Buat rakyat negara IPS yang sudah datang jengukin beta.
Kalian paling baik sekali.
Kenapa ada nona IPA kapala batu ini di sini?
Ale ini pasti mau datang buat ledekin beta toh?
Lo tuh mas sakit masih aja bisa netting ya.
Lo mending pikirin kondisi lo sekarang, gak usah mikirin yang lain.
Lagian juga gue ke sini gara-gara temen lo.
Aku.
gara gara temen lu
gara gara temen lu
gara gara temen lu
gara gara temen lu
gara gara temen lu
gara gara temen lu
Kenapa nona baru datang?
Beta ini toh sudah tunggu nona dari tadi e.

Beta punya badan ini to rasanya.
Tapi nanti nona mau jagain beta di sini.
Di rumah sakit.
Lo itu sekarang king of drama ya.
Lo bilang tadi gak kenapa-kenapa.
Sekarang kayak paling tersakiti.
Ya namanya juga dia lagi caper.
Lagi pengen dimanja-manja dia, lagi pengen dimanja.
Aduh, lu tuh nyebelin tau gak?
Lo tuh ih malah nipu gua.
Ini toh, beta betulan sakit skali ini, nona.
Paling sakit sekali badan ini.
Gue harus kerja duluan.
Udah jam segini soalnya.
Yaudah kalau gitu bareng sama gue.
Lihat beta yang lagi lemah tak berdaya begini.
Beta lagi letih, lesu.
Beta tidak ada punya keluarga yang menemani beta di sini.
Jadi beta butuh ada yang jagain beta di sini.
Jadi nona bisa jagain beta di sini.
Kasian juga Nadif.
Dia kan kayak gini gara-gara gue.
Kalau gitu gue jagain Nadif dulu ya di sini.
Nanti lo tolong bilangin ke Madam Pretty, gue juga bakal chat Madam.
Kalau gitu gue balik duluan ya.
Nadif cepat sembuh ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau gitu gue juga cabut ya.
Nih, gue mau anterin dia.
Saran gue jangan lama-lama.
Nih nyusahin Nona Riva makanya cepet sembuh.
Tidak akan menyusahkan Nona Riva.
Tapi akan memakai kesempatan ini.
Yaudah Div, gue duluan ya, cepet sembuh. Ayo.
Oke, bercanda mulu nih orang.
Udah cantik dong.
Lo itu sebenarnya.
Atau mau bikin tutorial makeup?
Bel ini ya.
Penunjang utama supaya kita viral itu adalah.
Jadi ya gue harus make up semaksimal mungkin.
Biar kelihatan cantik.
Kamera udah di set belum?
Langsung rekam yuk.
Ya, ntar, ntar, ntar.
Biar makin cantik.
Jangan diberantakin dong, Bel.
Gak diberantakin.
Biar makin bagus tau.
Apa pun yang Michelle lakuin.
Gue juga pasti bisa lah.
Suara gue juga gak kalah bagus kali sama Michelle.
Coba kuku lo aja panjang banget tuh.
Orang biasanya main gitar itu kukunya pendek-pendek.
Biar gue kelihatan bagus.
Ini tuh kayak nambah estetika di dalam videonya, Bel.
Terus gimana lo mau metiknya?
Udah potong-potong aja sekarang.
Udah, udah, yuk.
Udah sini aja.
Gue udah mahir dalam membuka helm, jadi lu.
Enggak kok, gue tuh cuma mau niat baik doang sama lo.
Mau saling bantu kenapa sih?
Pakai tolak-tolak mulu.
Jadi ya harus saling membantu gak sih?
Kita tuh beda alam.
Oh ya udah, nggak apa-apa.
Beda alam juga.
LDRan antar kota udah biasa.
Pacaran antar kota mah udah biasa.
Kita kan anti mainstream.
Pacarannya beda alam.
Kita jadi yang pertama.
Ntar dulu sih.
Mau kerja buru-buru nih, ngapain lagi pegang-pegang?
Ya ntar dulu, lu tuh buru-buru mulu.
Kan gue udah bilang gue mau kerja.
Gue udah telat.
Belum selesai ngomong.
Ini ada yang mau gue tanyain sama lo.
Ya, makanya cepet ngomong, gak usah pegang-pegang.
Enggak, gue cuma mau nanya ini doang.
Tadi di rumah Aldino tuh lo nemuin sesuatu yang mencurigakan gak?
Gue gak nemu apa-apa.
Serius? Enggak, jangan bohong ah.
Berarti gagal dong misi kedua kita.
Ini gara-gara lu sih makan martabak coklat tuh tadi.
Keterlaluan si botol kecap.
Gua itu taruh nyawa gue tuh makan martabak gak jelas.
Enggak, gue gak nyalahin elu.
Lu jodoh gue gak mungkin gue salah salahin lah.
Udah tenang aja ya udah gini aja. Oke, nggak apa-apa.
Misi kedua kita gagal, berarti harus ada misi ketiga.
Misi ketiga ya.
Mau nggak mau harus mau.
Di atas bumi ini ku berpijak.
Ada jiwa yang tenang di hatiku.
Tak pernah ada duka.
Dalam hidup ini.
Arungi semua cerita indahmu.
Saat-saat remaja yang terindah.
Apa yang lucu sih?
Ngapain ketawa?
Lo nyanyi dan suara gitar lo itu gak nyambung sama lagunya.
Lo barusan secara nggak langsung tuh ngatain gue tuh suara gue.

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum